Cara untuk mengetahui apakah seseorang ini terpapar virus SARS-CoV-2 adalah dengan melakukan tes.
Secara umum kita mengetahui bahwa ada beberapa jenis tes di Indonesia, yaitu seperti tes rapid.
Antibodi atau serologi dan juga tes PCR. Beberapa waktu lalu WHO juga mengizinkan untuk penggunaan rapid test.
Antigen, terutama di negara-negara dengan hasil tes PCR yang masih rendah. Karena rapid test jenis ini dia
Diklaim memiliki akurasi yang lebih baik dibandingkan dengan rapid test antibody atau serologi dan
Juga harganya lebih murah. Selain itu, pemerintah juga selama ini telah menggunakan mesin yang
Namanya TCM atau tes cepat molekuler. Nah, itu semua apa sebenarnya perbedaannya? Tes rapid antibody.
Atau serologi mendeteksi antibodi yang diproduksi oleh sistem imun seseorang.
Pemeriksaannya dilakukan dengan mengambil sampel darah dari tubuh pasien. Tes ini tidak
Bisa mendeteksi virus SARS-CoV-2 sehingga tidak bisa dijadikan alat diagnosis COVID-19.
Kalau antibodi, karena dia merupakan respon tubuh terhadap virus, maka dia munculnya lebih terlambat.
Daripada antigen dan PCR. Selain rapid antibody, yang terbaru adalah tes antigen. Antigen merupakan
Zat atau benda asing seperti racun, kuman, atau virus. Antigen yang berbahaya akan memicu munculnya
Antibodi. Mengutip Time, tes antigen bertujuan mencari protein yang terdapat di permukaan virus.
Cara pengambilan sampelnya yakni dengan tes usap di pangkal hidung dan tenggorokan. Namun karena ia
Merupakan protein dari virus, maka hanya dapat terdeteksi jika jumlah virus sangat banyak dalam. 27.
Tubuh manusia. Untuk hasil yang lebih akurat, disarankan tes dilakukan 5 hari setelah muncul.
Gejala. Perjalanan penyakit seseorang akan berpengaruh pada hasil tes dari dua alat tersebut, karena antigen muncul 1-7
Hari dalam tubuh seseorang, baru diikuti oleh antibodi. Maka sangat mungkin hasil tes dengan alat
Tersebut berbeda-beda. Satu-satunya tes yang memiliki akurasi tertinggi adalah PCR. PCR mendeteksi pola.
Genetik DNA dan RNA dari suatu sel, kuman, atau virus. Namun tes ini juga bisa menimbulkan hasil.
Tes false positif atau positif palsu karena fragmen virus masih teridentifikasi. Jadi kalau
Pemeriksaan RT-PCR karena dia mendeteksi materi genetik, dia sangat sensitif. Sedikit.
Sekecil apa pun virus tersebut di dalam tubuh manusia, maka dia dapat mendeteksi meskipun virus.
Tersebut sudah mati. Fundamental dalam negara ini bahwa selain soal Untuk mengetahui lebih dalam soal tes PCR, saya bertemu Dr. Budi yang tiap
Hari ia dan timnya memeriksa 300 sampel. Hal ini tentu tidak mudah karena butuh ketelitian dan
Tergantung dari kecepatan alat yang digunakan, sehingga hasil bisa selesai dalam durasi yang
Berbeda. Ya, tiga macam alat. Yang pertama, kita punya yang paling cepat, yaitu tes cepat molekuler atau kita singkat dengan TCM.
Dalam waktu 45 menit dia sudah bisa mengeluarkan hasil. Tapi kendalanya satu, cartridge atau bahan habis.
Pakainya terbatas karena dia diproduksi oleh Amerika. Terus yang kedua yang konvensional, yang
Kita kerjain ini itu secara konvensional itu juga tergantung dari tadi pekerjanya. Ketika Saat ini.
Batas harga maksimal yang dikeluarkan Kementerian Kesehatan Indonesia untuk tes rapid serologi atau imunitas itu.
Rp150.000. Sedangkan tes PCR Rp800.000 dan untuk tes antigen belum diatur. Namun rata-rata kisaran
Harganya sekitar 300 sampai 600 ribu rupiah. Harga ini bisa bervariasi tergantung lokasi tes dan kecepatan.
Hasil yang diminta. Tim CNN Indonesia, Jakarta.